Terima kasih Anda masih bersama kami.
Biasanya kardus dijadikan untuk mengepak atau mengemas barang.
Apa jadinya jika sebuah tempat makan memanfaatkan kardus dalam setiap sudutnya?
Mulai dari perabotan hingga dekorasinya.
Mulai dari kursi, meja, hiasan dinding, sampai bangunan layaknya Gedung Merdeka.
Dan menjadi spot foto bagi pengunjung.
Setelah tak digunakan, biasanya kardus hanya menjadi limbah.
Tapi di sini kardus diubah menjadi meja seperti ini.
Ya, di sebuah tempat makan di Jalan Sersan Bajuri Parongpong, Kabupaten Bandung Barat.
Hampir di setiap sudut ruangan dan seluruh perabotannya terbuat dari kardus.
Tentu saja ruangan pun menjadi dominan berwarna coklat.
Kita juga bisa melihat sebuah miniatur ikon kota Bandung, yaitu Gedung Merdeka.
Ada pula miniatur pasar malam yang dilengkapi dengan biang lala.
Tak lengkap rasanya jika spot cantik seperti ini dilewatkan tanpa mengabadikan momen berfoto.
Atau berpose dengan latar belakang kincir angin.
Bisa juga berpose dengan replika hewan rusa hingga berfoto di dalam rumah kardus.
Keren banget sih, baru lihat ya.
Pertama kali, bukan di Bandung aja, kayak di Indonesia juga baru ini yang bikin apa namanya suatu gebrakan baru.
Anak-anak muda kreatif.
Konsep kardusnya sih unik ya.
Jadi kita kayak duduk di atas kardus gitu, jadi takut jatuh gitu kan, tapi ternyata enggak gitu.
Jadi ada material lainnya.
Inovasi hadir dari keinginan untuk membuat sesuatu dengan konsep unik.
Pemilik tempat makan ini memanfaatkan barang ulang dari kardus untuk mempercantik.
Dan menjadi
Kenapa kita pakai kardus?
Karena kita pengen ada inovasi baru.
Dari bahan yang didaur ulang, kita bisa manfaatkan untuk menjadi sebuah furniture, dekorasi.
Dan bahkan orang-orang awam yang belum tahu kardus itu bisa dipakai untuk apa aja.
Dengan datang ke sini, selain dia bisa melihat nuansa Indonesia yang kita rangkum di sini,
Mereka juga bisa ngerasain bahwa, oh, barang-barang daur ulang juga bisa dimanfaatkan untuk menjadi sebuah kafe, bahkan dekorasi.
Tak puas hanya bersuah foto, kini saatnya kita mencari hidangan yang menjadi favorit di resto ini.
Menu-menu andalan yang paling dicari adalah nasi goreng kesang dengan cita rasa pedas.
Camilan seblak, dan kulit kentang goreng.
Nah, awalnya sih saya ragu untuk duduk di sini karena memang bahan dasarnya dari kardus.
Ternyata ini kuat dan mampu menahan beban.
jadi kita bisa mencari hidangan yang menjadi favorit di resto ini
nah kita mulai

Kardus yang digunakan bukan kardus sembarangan.
Yakni kardus yang lebih tebal dari kardus biasanya.
Untuk merekatkan potongan-potongan kardus ini tidak diperlukan lem.
Namun cukup direkatkan satu sama lain alias sistem bongkar pasang.
Dian Permatasari, Bandung.